Terpidana pembunuh Brigadir Yosua yakni Ferdy Sambo, Putri Candrawathi, Ricky Rizal, dan Kuat Ma'ruf.
Mendapat potongan hukuman setelah Mahkamah Agung memutuskan atas kasasi mereka.
Di sisi lain, yakni pihak korban, orang tua Brigadir Yosua yang harus kehilangan anaknya.
Terpukul dengan potongan hukuman para komplotan pembunuh anak mereka.
Keluarga almarhum Nofriansyah Yosua Huta Barat yang ditemui di kediaman mereka.
Di Desa Sungai Bahar, Kabupaten Muaro Jambi, pada Rabu mengaku terkejut atas keputusan Mahkamah Agung.
Ibu Brigadir Yosua, Rosti Simanjuntak yang tengah sakit, mengaku syok.
Setelah mendengar keputusan MA.
Keluarga juga mempertanyakan pertimbangan hakim meringankan hukuman para pembunuh anaknya.
Memang kita sangat kecewanya, kecewa itu kita tidak mengetahui asal usul dan bagaimana rilisnya.
Kita sudah mendengar keputusan yang mengurangi hukuman bagi terdakwa.
Diumumkan dulu vonisnya, baru rilisnya belakangan.
Jadi yang kami harapkan biar kami rakyat kecil ini.
Menjadi pembelajaran seharusnya kemarin itu disiarkan secara langsung.
Sebelumnya pada Selasa, sidang putusan berlangsung tertutup selama kurang lebih 4 jam.
Mahkamah Agung memutuskan untuk mengubah hukuman mantan Kepala Divisi Propam Polri.
Ferdy Sambo dari hukuman mati menjadi penjara seumur hidup.
Selain Sambo, Mahkamah Agung juga mengubah hukuman istri Ferdy Sambo.
Yakni Putri Candrawati dari pidana penjara 20 tahun.
menjadi pidana penjara 10 tahun.
Ricky Rizal Wibowo yang dijatuhi hukuman 13 tahun diubah menjadi 8 tahun penjara.
Sementara Kuat Ma'ruf yang divonis 15 tahun penjara diubah menjadi 10 tahun penjara.
Sedangkan Richard Eliezer yang divonis 1,5 tahun penjara per 4 Agustus 2023.
Mendapatkan cuti bersyarat.
Statusnya berubah dari terpidana menjadi klien pemasyarakatan.
Putusan PN pidana mati.
Putusan PT menguatkan.
Pemohon kasasi diajukan oleh penuntut umum dan terdakwa.
Amar putusan kasasi.
Tolak kasasi penuntut umum dan terdakwa.
Dengan perbaikan kualifikasi tindak pidana.
Dan pidana yang dijatuhkan.
Pidana penjara seumur hidup.
Anulir hukuman mati bagi Ferdy Sambo dan potongan hukuman bagi tiga terpidana lainnya.
Dinilai sejumlah pihak menjadi celah bagi para terpidana mendapat keringanan hukuman kembali.
Pengamat hukum pidana dari Fakultas Hukum Universitas Trisakti, Abdul Fikar Hajar, mengungkapkan.
Ferdy Sambo dimungkinkan mendapat keringanan hukuman dari seumur hidup menjadi 20 tahun penjara.
Jika terpidana berkelakuan baik.
Hal ini pun sesuai dengan Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2023 tentang KUHP yang baru dan akan berlaku pada tahun 2025. Keterangan saksi Lima Zulkarnain dan saksi. Saksi
Mengacu pasal 69 KUHP, Ferdy Sambo bisa memperoleh keringanan jika menjalani pidana penjara minimal 15 tahun. 6 atau tanggal 7 Agustus mendapatkan informasi dari media, Kompas dan
Belum lagi dapat umpamanya kalau dia berbuat baik di dalam donor darah.
Terus dia menyumbangkan tenaga atau pikiran bahkan hartanya.
Nah, itu juga bisa mengurangi hukuman.
Ya, karena itu dia dianggap berbuat baik kalau hukumannya tertentu.
Tetapi kalau hukumannya seumur hidup, ya, maka perlu waktu 10 tahun lebih gitu untuk menilai dia.
Bisa dirubah menjadi hukuman tertentu.
Dalam hal ini umpamanya seumur hidup diganti menjadi 20 tahun.
Sebelumnya, proses hukum pembunuhan Brigadir Yosua terjadi pada Jumat 8 Juli 2022.
Sempat mendapati rintangan.
Karena skenario Verdi Sambo yang saat itu menjabat Kadif Propam Polri.
Besarnya kekuatan Ferdy Sambo yang saat itu berpangkat Inspektur Jenderal atau Irjen.
Mampu menggerakkan puluhan anggota Polri untuk menutupi kasus ini. Kolam pemancingan di Ya. Untuk saudara
Di antaranya bahkan perwira menengah dan seorang jenderal.
Yakni Brigjen Hendra Kurniawan, mantan Karopaminal di Propam Polri.
Yang akhirnya dipecat dari kepolisian.
Tim Liputan CNN.